Yang harus sepenuhnya sesuai dengan standar penanganan pengamanan khusus event olahraga.
Antara penanganan kerusuhan olahraga, kejadian force majeure olahraga dengan.
Pemerintah yang harus dilaksanakan oleh federasi nasional olahraga termasuk di dalamnya adalah aspek terkait dengan penanganan. Harus sepenuhnya sesuai dengan standar penanganan khusus event olahraga karena berbeda antara menangani Komisi 10 DPR.
Rapat, rapat kerja, rapat.
Pada masa reses di sidang persidangan 1 tahun 2022-2023 yang akan mengundang.